Barang-barang vintage yang dianggap vintage.
Kalau misalnya sepengetahuan gue kan 3 tim bakal lolos nih.
Jadi kata Soekarno tuh lu harus bermimpi setinggi langit.
Karena banyaknya objek yang bisa dijajal, tempat yang menyediakan camping dan penginapan ini juga sangat cocok untuk berwisata bersama keluarga.
Iya, Jae Crowder dan Chris Paul lah pastilah.
Kita udah nggak usah ini lah. Iya.
Ya di sana gunanya pelatih ya. Dia lebih Lester Prosper
Tanya sama orang tua, sama orang zaman dulu, mereka bilang, ah itu monyet hantu.
Selain kaum Hawa, kaum Adam di Dusun Teguh pun sibuk menghias Masjid Baitur Rahman.
Ikan dianggap lambang kemajuan karena ikan berenang maju ke depan.
Ya mungkin kita punya tolak ukur yang lebih jauh lah buat.
Penambangan timah yang tidak berizin ini juga dilakukan di sungai.
Seperti mempersiapkan konten yang bisa dipotong yang kemudian menjadi viral gitu kan.
Selamat malam, Mbak Tiffany. Selamat malam, pemirsa CNN.
Yang pas di lawan Lamelo Ball tuh si Cole Anthony.
Saya berharap pasca ya pandemi ya.
Kemarin gue sempet baca di.
Ke depannya bukan tak mungkin mulai banyak gerai yang mencoba menggunakan robot.
Ada beberapa orang buat satu James Harden.
Kayak represent diri dia banget lah gitu.
Sebagai bentuk tertulis harus dicek juga.
Tadi saya pesen cireng, tadi sudah saya makan sebentar sambil nunggu nasi goreng kampung.
Nembak kick out ke Keldon Johnson, nembak apa pas masuk kick out ke Lonnie Walker gitu aja terus.
The return of international students should.
Sebelum pandemi, pembakaran gerabah tak pernah sepi. Jika pesanan
Waktu gue masih kelas 1.
Antara konsumen dan kurir ini viral di media sosial.
Gue gak nonton pertandingannya, cuma kalau gue ngeliat anjing itu pas lagi bener-bener.
Deputi Lingkungan dan Hutan.
Jumlahnya banyak di lautan dan tidak pernah tidur sehingga dianggap simbol kesejahteraan.
Ikan kerapu goreng, dan ayam bumbu merah.
Mungkin ntar kalau 3x3 ya butuh adaptasi juga lagi. Iya. Cuma sekarang lagi nyaman 5 on 5.
Tapi sebelum lu pindah ke Jakarta itu.
Ada enggaknya, jadi IBL nya nggak kelihatan ada ketegasan.
Sayangnya pada sensus penduduk 2011.
Jadi bukan diukur dari penampilan atau financialnya.
Asik. Ini ada yang berbeda nih. Kemarin Alex, sekarang lu ya berarti ya.
Di Indonesia sendiri cuti hamil memang.
Cuma kan Daniel kan sekarang masih di Patriots ya.
Nantinya, tarif berlaku normal yaitu Rp5.000 pada 1 km pertama ditambah Rp700 per kilometer. Mahardika Utama, Nabil Haris, Jakarta.
Kebanyakan ini masyarakat melakukan perjalanan ke daerah Jawa Tengah dan Jawa Timur dari wilayah Bandung.
Nah, gerakan ini yang sebetulnya kita sedang lakukan di seluruh Indonesia.
Kita arahkan untuk ibu-ibu yang mau melahirkan.
Wih, lu berarti di SM udah dari tahun berapa? 2013-an dong udah di SM ya? 2011. 2011.
Nah, pas tahun kedua, pas gue kelas 2.
Mereka juga membuka diskusi dengan para pedagang tentang pengganti kantong plastik.
Tau gak yang waktu 2017 kan itu ada Kevin Durant lagi jago-jagonya ya di Golden State kan.
Minyak ayam atau kaldu ayam itu bisa. Sudah.
Apa karena Jakrawan doang satu orang.
Dan juga terima kasih kepada semua pendukung Ika Wirya, pendukung program-program Ika Wirya.
Ini tambahan lagi ya, Mas, ditunggu hari ini ya, jam 1. Nanti? Iya, hari ini. Oke.
Menurut gue OKC warnanya paling cakep.
Dan pasar saham Wall Street kembali cerah.
Bukan saja di RS Trawogorjo misalnya.
Oh, kita bahas West. Tapi ini.

Apa yang dilakukan Budi mendampingi warga membentuk destinasi wisata baru?
Apalagi kalau mobil kita bukan mobil baru yang umurnya sudah di atas 3-4 tahun begitu ya.
Kalau nggak Giannis, Ben Simmons anjing.
Yang terakhir itu biasanya kita memis, dan memis ini sudah sangat disenangi oleh masyarakat dan masyarakat sudah paham.
Mungkin Kak Soni ini atau Bu Soni.
Ya, Christian Wood ya. Walaupun apa ya, gaya mainnya masih yang ngedang-ngedang gitu.
Dia mau main sejelek apa pun, menurut gue mereka tetap aja lolos sih.
Main kayak gitu mau sampai tahun ke-20 juga.
Jadi kolaborasi antara harumnya mayang dan cempaka menghasilkan aroma yang begitu istimewa di ruangan ini.
Jadi berhasil itu bukan berarti Rp1 kemudian jadi berapa rupiah.
Atau bisa jadi mungkin salah satu trik mereka juga ya dari staff kepelatihan atau mungkin dari manajemennya kali ya.
Harga villa dengan kolam renang pribadi yang tadinya jutaan rupiah per malam.
Dan PJ juga sebenarnya kemarin kalau gue lihat ya.